Beda di perilaku. Buktinya tadi lo nyariin kulkas kan? Gue bilang gue mau ke kelas. Enggak, lo bilang gue mau nyari kulkas. Ya udah, gue nggak mau putus sama Rizky. Enggak, pokoknya gue minta lo putusin Rizky hari ini juga. Maaf Pak Alex, saya angkat telepon dulu.
Halo, selamat siang Pak Remon.
Kalian kembali kerja ya. Iya, Pak.
Selamat siang, Bu Nawang.
Gimana kiriman bunga dari saya?
Saya sengaja kirim bunga itu karena wanginya mengingatkan saya kepada Bu Nawang.
Iya sih, bunganya bagus, Pak.
Bu Nawang pasti terharu kan?
Saya akan kirimkan bunga itu setiap pagi untuk Bu Nawang.
Langsung depan rumah.
Jangan, jangan, jangan ya, Pak, ya.
Apa Pak Remon memang berharap saya cepat pergi, Pak?
Pergi ke mana, Bu Nawang?
Ya meninggal, Pak.
Hancur hati saya.
Kenapa Pak Remon kirim bunga bela sungkawa?
bunga bella sungkawa
Bunga bela sungkawa.
bunga bella sungkawa
Terus saya kirim ke Pak Remo.
Bunga bela sungkawa.
Ada-ada saja cara Pak Raymond cari sensasi ke Bu Nawang.
Saya duluan ya.
Kalau kalian bertengkar jangan keras-keras.
Nanti semua mahasiswa tahu.
Apa sih usus goreng?
Lo nyari tempat sepi buat berduaan kan?
Lo kenapa sih mau jauhin Rizky dari gue?
Gue sama sekali gak pernah ngomong loh.
Kalau gue mau jauhin lo dari Rizky.
Kok lo bisa tahu?
Lo bisa baca suara hati gue?
Baca pikiran gue. Makanya lo tahu. Eh. Eh. Apa sih? Ya kok diem aja sih, jawab lah.
Lagian siapa sih?
Yang gak tahu isi kepala lo itu.
Lo kan sukanya semua orang menderita.
Lo gak mau ada orang lain yang bahagia.
Enggak, bukan itu maksud gue.
Dan gue tahu.
Orang yang udah ngempesin ban mobilnya Rizky itu lo.
Karena itu semua pasti kerjaan lo.
Lo bisa tahu?
Gak mau gue.
Berangkat bareng ke kampus sama Rizky.
Makanya lo kempesin mobilnya.
Gak usah kegeeran nih usus goreng.
Gue peduli lo mau ke kampus sama Pak Regar.
Jangan pernah ganggu gue sama Rizky lagi.
Lo kenapa sih?
Selalu aja ngebelain manusia aneh satu itu.
Karena Rizky itu baik.
Dan gak pantas dijahatin.
Lo mau ke mana?
Oh, gue tahu.
Mau ketemu manusia kulkas itu kan?
Ya jangan tinggalin gue lah.
Kan gue sendirian.
Kok lo meninggalkan gue sendiri sih?
Itu kuping apa cantelan?
Gue mau ke kelas.
Mau ketemu kulkas.
Mau ketemu dia lagi kan?
Ya emang kenapa?
Ya gue kan belum selesai ngomong.
Ya, gue lagi mikir.
Hari ini juga.
Lo gak usah ngatur-ngatur hidup gue.
Pokoknya gue gak mau.
Gak usah ngarep deh lo.
Gak usah kegeeran nih, usus goreng.
Gue gak mau.
Kalau misalnya lo sebagai wakil gue.
Kerjanya gak bener karena lo sibuk pacaran sama manusia kulkas gak jelas itu.
Iya, itu maksud gue.
Lo gak usah takut.
Gue bisa bedain mana urusan pribadi dan mana tanggung jawab gue di kampus.
Jadi gak usah nyuruh-nyuruh gue putus sama Rizky.
Udahlah, usus goreng.
Beda di mulut, beda di perilaku.
Buktinya tadi lo nyariin kulkas kan?
Gue bilang gue mau ke kelas.
Ya udah gue gak mau putus sama Rizky.
Pokoknya gue minta lo putusin Rizky hari ini juga.
Fix banget itu si pangeran suka sama cewek asongan.
Gue harus cari cara supaya secepatnya si cewek asongan ngejauh dari My Prince.
Gawat, pasti Mel bakal ngancem pangeran lewat daddy-nya lagi.
Ya emang kenapa?
Mel memperjuangkan cinta sejatinya.
Lo dukung Mel biar Gio gak bucin lagi kan sama Mel?
Kalau gue gak mau?
Kenapa lo maksa Putri buat putusin gue?
Lo suka sama Putri?
Jadi benar, lo cemburu liat gue jadian sama Putri?
Eh, kulkas. Gak usah sok tau ya.
Maksud gue gak mau dia pacaran sama lo.
Karena laki-laki kayak lo tuh pengganggu, tau gak?
Bikin dia gak fokus.
Dia kan wakil gue buat pesta seni.
Itu doang kok maksud gue.
Tapi hati lo berkata lain.
Lo gak usah deh.
Gak usah sok tau deh.
Lo gak tau kok isi hati gue apa.
Perasaan sama sifat lo berbanding terbalik.
Lo udah resmi jadian sama Mel.
lo kenapa sih
dari tadi mukanya bete banget
lo kenapa sih
dari tadi mukanya bete banget
dari tadi mukanya bete banget
Lo kenapa sih?
Dari tadi mukanya bete banget.
Lagi banyak pikiran?
Kalau temen ngomong tuh dijawab.
Jangan diem aja.
Siapa tahu kita berdua bisa bantu.
Ya udah, kalau lo belum mau ngomong.
Gue mau ngomong serius berdua sama lo.
Lo gak usah manja deh.
Bokap lo bakal telepon lo dan bilang perusahaannya bangkrut.
Mau ngomong sama gue atau enggak?